Anjing-anjing penyelamat dari International Search and Rescue atau ISAR Jerman pada Selasa pagi tiba di Gaziantep, Turkiye Selatan juga turut membantu menemukan korban gempa yang tertimbun reruntuhan.
Juru bicara ISAR cabang Jerman, Paul Philip Brown mengatakan bahwa tim tersebut sedang dalam perjalanan menuju distrik Kirikan di Provinsi Hatay, Turkiye yang berjarak kurang dari 50 km dari Idlib, Suriah.
Kelompok yang diberangkatkan beranggotakan 43 orang yang fokus dalam pencarian dan penyelamatan orang yang tertimbun.
Kelompok ini juga didukung oleh 7 anjing pelacak spesialis dan akan bekerja sesuai dengan persetujuan pihak berwenang Turkiye.
Tim dan 7 anjing pelacak ini dilatih secara khusus untuk mencari, menyelamatkan, dan menemukan orang hilang.